Ngapain sih gue ke sini?
Nanti Andin nyangka gue perhatian lagi sama dia.
Tapi gue harus tahu Andin tuh cerita apa enggak ke mamanya soal rumah tangga gue sama dia.
Mbak, Kiki tinggal ya.
Ini sebenarnya ada apa sih, Di?
Aku rasa mama itu salah paham sama aku.
Atau mungkin aku ngerebut Mas Nino dari Elsa.
Padahal enggak sama sekali. Mas Nino itu nolongin aku, Mir.
Kok memar gitu sih?
Ini nggak sengaja ini.
Gak sengaja kebentur.
Prihatin banget sama lo.

Kangen-kangenan, tapi.
Datang sini lagi, boleh nggak?
Kan? Maaf ya. Ih, ngapain minta maaf sih?
Apa, mungkin gue emang datang.
Pokoknya lo kalau ada apa-apa, lo jangan segan-segan buat nelfon gue.
Gue pasti bakalan dengerin curhatan lo.
Lo kesandung di lubang aja gue tolongin.
Enggak sedih dong, seneng dong. Kan gue udah bikin lo ketawa.
Ya udah gue balik ya.
Makasih sekali lagi ya.
Baik-baik lo ya.
Eh, misi Pak Bos.
Anda siapa ya?
Kenapa bisa masuk rumah saya?
Pak Bos pakai lupa.
Mirna, cleaning service temannya Andin.
Tadi saya nemuin Andin bentaran doang sih.
Soalnya dia lagi sedih.
Tadi mamanya dateng terus berantem.
Ya, Pak Bos ya. Saya permisi balik dulu.
Ya, makasih, Pak Bos.
Siapa yang izinin kamu masukin orang ke rumah saya?
tidak ada yang mau masuk rumah saya

Mirna.
Dia itu teman aku.
Tadi kata teman kamu,
Kamu habis berantem sama mama kamu?
Udah masukin orang tanpa izin.
Bikin keributan di rumah saya.
Cuma ada salah paham doang kok, Mas.
Uya, Kiki, Uya, Kiki. Siap, Bos. Andin.
Saya kan bilang sama kalian berdua.
Apa pun yang terjadi di rumah saya harus lapor ke saya.
Kata Mbak Andin kan jangan cerita ke Mas Al.
Nggak tahu juga?
Ngapain kamu biarin orang-orang masuk rumah saya?
Soalnya mereka ngakunya keluarganya Mbak Andin.
Temennya Mbak Andin.
Udah saya kasih izin masuk aja.
Masalahnya Kiki nggak tahu masalahnya Mbak Andin sama mamanya itu apa.
Gak boleh ada satupun orang yang masuk rumah ini tanpa seizin saya.
Yaudah, sana pergi.
Permasalahan Andin sama mamahnya.
Ada hubungannya sama perlakuan yang Andin terima di rumah ini.
Apa Andin ngadu ke orang tuanya kalau gue memperlakukan dia dengan buruk ya?
Kenapa mama jadi bersangka buruk sama aku ya?
Padahal aku gak mau ngerebut Mas Nino dari Elsa.
Mungkin aku harus telepon Elsa kali ya.
Lo mau pamer?
Tolong dengerin penjelasan Mbak dulu.
Enggak, gue gak butuh penjelasan dari lo ya, Mbak.
Lo udah melakukan hal menjijikan sama suami gue di depan mata gue, Mbak.
Elsa, kamu ini cuma salah paham.
Mbak itu sempat pingsan di sana.
Gue gak peduli, Mbak.
Tapi ternyata lo gak punya moral, tau gak?
Ya Allah, kenapa Elsa jadi salah paham gini sih?
Ya ampun, Elsa jangan salah paham dulu dong.
Ya Allah, gimana ini?
Kenapa jadi salah paham seperti ini?
Ngapain sih gue ke sini?
Nanti Andin nyangka gue perhatian lagi sama dia.
Tapi gue harus tahu Andin tuh cerita apa enggak ke mamanya soal rumah tangga gue sama dia.
Tolong didobrak ya.
Bentar, Pak Bos.
Siap, Pak Bos.
Tadi Mbak Andin bilang.
Semua itu cuma nafas buatan.
Tapi apa pun alasannya.
Nino udah nomor duain gue.
Dia udah gak nganggep.
Gue sebagai istrinya.
Untuk pertahanin Nino.
Kita mampir ke apotek dulu ya.
Oh, baik, Mbak.
Kiki perlu ikut gak?
Sampai jumpa lagi.